Marni, maaf Marni, aku harus tinggalkan kamu. Marni, kamu telah melanggar janji-janji yang disepakati.
Ampun, Mbah. Maafin saya, Mbah.
Kamu tidak bisa menghindar dari hukuman.
Kamu ini kenapa? Apa yang terjadi?
Marni mengkhianati saya.
Dia ingin menguasai harta dan membunuh saya.
Kenapa kamu tidak ambil tindakan lapor ke polisi?
Biar secepatnya ditangkap.
Kamu akan menerima akibatnya dan tidak bisa lari dari dosamu.
Jangan, Mas Adi. Jangan. Ampun. Ampunin aku, Mas Adi. Jangan.
ampun ampunin aku mas hadi
Jangan, Mas Adi, jangan, Mas Adi.
jangan mas hadi jangan
Sayang, kenapa sih?
Tadi aku lihat ibu.
Ibu sama bapak dari tadi ada di kamar terus.
Pasti kamu salah lihat deh.
Makanya sekarang kamu jangan pernah punya pikiran macam-macam.
Marni, kamu harus banyak istirahat.
Jangan banyak mikir ya.
Udah bawa lagi.
Ya, Bapak sama Ibu ada di kamar sebelah.
Bapak sama ibu juga beristirahat. Bapak yang tenang.

Pak. Bu.
Ibu pulang dulu ya.
Nanti 7 hari ibu datang lagi ke sini.
Kamu tidak apa-apa kan ditinggal sendiri?
Ya nggak apa-apa lah, Pak.
Ibu juga takut.
Nanti kamu tambah shock melihat ibu dan bapak.
Suka jalan-jalan di malam hari.
Padahal jalan di malam hari itu.
Sudah merupakan penyakit lama kita ya, Pak.
Iya, Ibu sama Bapak nggak usah khawatir.
Aku udah bisa kok jaga diri.
Lagian dulu waktu di kampung aku itu pemberani loh, Bu.
Pak. Bagus kalau gitu.
Kalau gitu bapak dan ibu pergi dulu ya, nak.
Lebih cepat lebih baik mereka pergi.
Biar Kang Wandi.
Bisa segera menemaniku.
Aku udah gak tahan lagi nih.
Hantu Mas Hadi terus aja neror aku.
Begini terus lama-lama aku bisa mati.
Alah, itu kan semua cuma hayalan kamu.
Mana mungkin hantu bisa balas dendam.
Yaudah, sekarang kita pergi ke rumah suami kamu.
Kita habisin seluruh harta suami kamu.
Sebelum polisi ngebongkar semua rahasia kita.
Yuk.
Marni, Simbah udah tahu kalau kita telah melanggar persyaratannya. Makanya

Gampang. Sekarang kalau duit sudah berada di tangan, kita dapat menemukan dukun yang lebih
Dari Simbah. Udah, sekarang di mana Hadi menyimpan barang-barang berharga?
Lainnya. Kamu udah kunci pintu di depan kan, Marni? Iya udah. Aduh, jangan-jangan polisi lagi. Ya udah. Kalau polisi biar aku yang hadapin.
ya sudah kalau gitu kita harus cepat cepat kabur dari sini kang
teman terima kasih sudah sengaja enjoyableto terima kasih
menunggukan dukun yang lebih sakit dari simba
Ayo keluar! Keluar!
Oke.
Kang, apa tuh, Kang?
Hei, siapa kamu?
Aku
Ayo.
Kita kabur, Kang.
Kak.
Loh.
Kang. Kang.
Aku
Maaf, Marni. Aku harus
Kamu telah melanggar janji-janji yang disepakati.
Nyawa dibayar dengan nyawa.
Ampun, Bang.
Madi, kamu tidak bisa menghindar dari
Telah melanggar.
Persyaratannya.
Makanya orang-orangan sawah yang berada di depan itu telah
Terbakar. Ya udah kalau gitu kita harus cepat-cepat kabur, Kang, dari sini. Biar

Itu soal gampang.
Kalau duit sudah berada di tangan, kita dapat menemukan dukun yang lebih sakti dari Simbah.
Dan ini juga.
Hebat. Kamu bisa mengelabui mereka menjadi hantu Hadi.
Ilmu apa yang kamu pakai?
Sebenarnya saya sudah lama mendalami ilmu hipnotis, Pak.
Jadi saya bisa menciptakan ilusi bagi orang yang mereka takuti.
Sejak dulu ibu memang curiga.
Saat kamu menikah dengan Marni. Pelet Madura memang luar biasa. Wandi sekarang.
Di mana? Dia sudah diambil oleh dukunnya, Pak.

Bisa lihat sekarang.
dia sudah diambil oleh dukunnya pak